Jadi tetik malumba-lumba, lumba-lumba.
Ternyata si Bimo takut sama lumba-lumba.
Apa pula itu? Tadi.
Jadi teh itu si Bimo.
Itu juga si Bimo.
Dasar penakut, sama ini aja takut.
Oh, payah lo, dasar penakut.
Aja.
Mimin Gaming bakal tertipu.
Saya mati beneran kau.
Kayak iya Butet, kita nggak bakalan percaya sama kamu, Bimo.
Yang kedua kalinya.
Kayaknya teh si Bimo serius tuh. Kita tolongin yuk.
Alamak kamu ya jadi tipu sama dia.
Ayo.
Ujang, jangan ah.
Udah, Bim, gak apa-apa, Bim.
Wah, jadi titik malu-malu.
Ternyata si Bimo takut sama lumba-lumba.
Aku juga mau dong.
Bersama.
Ujang Ambu pulang, Nak.
Bebeknya.
Aku kangen banget.
Aduh, ya ampun.
Anak kamu udah ndut.
Ini besar sekali ya.
Tapi pinter kan di sekolah?
Teman-teman, aku pulang dulu ya.
Lah itu lah.
Depan mata lu kotor.
Kena, Bos. Sama aja tarik.
Ini lagi ditarik.
Ya udah tarik.
Tusuk, Bos.
Makanya udah gua tarik.
Iya, ini lagi tarik.
Malah bengong lagi, cari.
Lu tau kagak? Kalau kagak ada tuh lumba-lumba, pertunjukan sirkus kita nggak bakalan menarik.
Ini lagi dicari.
Kemarin Eis yang teriak-teriak.
Sekarang Ais pergi ke luar negeri, kamu yang teriak-teriak.
Mak lihat sendiri deh.
Kan emak buta huruf, Neng.
Emang ada apa sih?
Nilai matematikanya Ujang itu jeblok, Mak, alias jendol.
Emang waktu Neneng lagi pergi keluar Nagrek sana,
Enggak, maksudnya keluar negeri.
Ujang nggak pernah belajar.
Kok kayak begini sih hasilnya? Aduh, bikin malu aja.
Pada mau ke mana kalian?
Hanya main Abi.
Boleh lah ya.
Gak ada main-mainan mulai sekarang.
Ujang, mulai sekarang kamu harus belajar.
Alamak, Gimana?
Ayo masuk. Lah udahlah Tante, kami semua pamit lah Tante ya.

Itu kan lumba-lumba yang tadi. Ada apa ya?
Ternyata lumba-lumba ini terluka ya. Aku harus mengobatinya.
Tunggu sebentar ya.
Nih, aku ada obat. Ayo.
Jangan suara, nanti kalau ketahuan Ambu kita bisa gawat.
Kamu istirahat aja dulu. Nanti kalau luka kamu sudah sembuh, kamu boleh.
Kembali ke laut. Ya, mulai saat ini aku namain kamu.
Sudah sembuh belum? Sekarang luka kamu sudah sembuh. Besok kamu bisa kembali lagi ke laut.
Jang, Jang, udah dihafalin perkalian 5. Kalau sampai nggak tahu nanti.
5 kali 1 sama dengan.
5 kali 2 sama dengan.
Lilo, soal perkara.
Kamu bisa. Pembagian, tambah-tambahan, kurang-kurangan, kamu juga bisa.

Sekarang aku akan kembali menghafalkan perkalian.
Kalau benar, kamu pencet satu kali.
Kalau jawabanku salah, pencet dua kali ya.
5 sama dengan